Mantan Bupati Tanah Bumbu sekaligus mantan Bendahara PBNU Mardani Maming.
Menyerahkan diri ke gedung KPK pada Kamis siang.
Sekitar pukul 2 siang, politisi PDIP Mardani Maming ditemani tim kuasa hukumnya.
Tiba di gedung KPK Jakarta.
Maming memenuhi janjinya untuk datang ke KPK sehari setelah gugatan pra-peradilan.
Ditolak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Janji Maming untuk datang disampaikan kuasa hukumnya Denny Indrayana pada Senin lalu. Saya ke KPK tanggal 25 bahwa saya akan hadir di sini sesuai janji saya. Surat saya ke KPK tanggal 25 bahwa saya akan hadir tanggal 28 dan diterima sama KPK tanggal 25, dan sesuai dengan janji saya akan hadir tanggal 28. Dan saya juga bingung, hari Selasa saya dinyatakan DPO.
Kuasa hukum mantan Bupati Tanah Bumbu Mardani Maming, Bambang Wijoyanto,
Memastikan bahwa kliennya akan mendatangi gedung KPK Jakarta pada hari ini.
Mardani Maming tersangkut dalam kasus dugaan korupsi terkait izin usaha pertambangan.
Saat ia menjabat sebagai Bupati Tanah Bumbu.
Kita terhubung bersama rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia.
Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Maria. Maria, tadi disampaikan ketika datang ke KPK.
Maming menyatakan protes terhadap KPK karena ditetapkan sebagai DPO.
Apa hal-hal lain yang diberikan keterangannya oleh Maming pada sore ini di sana?
Untuk keterangan yang diberikan oleh Mardani Maming tadi ketika masuk ke gedung KPK.
Sekiranya hanya ia mempertanyakan mengapa kemudian.
Ia ditetapkan sebagai atau masuk dalam daftar pencarian orang.
Sedangkan ia telah mengirimkan surat permohonan untuk penggantian.
Atau penjadwalan ulang dari pemeriksaannya ke tanggal 28 Juli 2022.
Yang tepatnya adalah hari ini, Heranov.
Dan ia juga menyebutkan bahwa surat yang dikirimkan ke KPK ini sudah tertanggal 25 Juli 2000.
Ini artinya adalah tanggal atau satu hari sebelum penetapan daftar pencarian orang.
Yang dilakukan oleh KPK melalui PLT jurubicara KPK Ali Fikri beberapa waktu yang lalu.
Tetapi kemudian memang ada hal-hal yang menarik juga.
Yang kemudian disampaikan oleh kuasa hukum dari Mardani Maming.
Dan juga ini disampaikan oleh kuasa hukumnya secara berulang.
Yaitu ia menyayangkan bagaimana sikap KPK yang telah menetapkan Maming.
Sebagai atau masuk dalam daftar pencarian orang.
Sedangkan proses pra peradilan masih berjalan.
Beberapa waktu yang lalu.
Denny Indrayana yang selaku kuasa hukum dari Mardani Maming juga menyatakan.
Menyayangkan sikap KPK dan juga menganggap bahwa ada sabotase atau upaya-upaya tertentu.
Untuk menggagalkan pra peradilan yang diajukan oleh Mardani Maming.
Tetapi seperti yang juga sudah diketahui kita bersama, Heranov.
Bahwa hakim dari pra peradilan Mardani Maming.
Yaitu Hendra Utama Sutardodo.
Sudah menyatakan bahwa Mardani Maming atau Maming ini.
Memang sudah secara sah ditetapkan oleh KPK sebagai tersangka.
Dan menganulir atau menolak semua gugatannya dalam pra-peradilan.
Terkait dengan statusnya sebagai tersangka.
Yang telah ditunjukkan kepada dirinya oleh Komisi Pemberantasan Korupsi beberapa waktu yang lalu.
Saat ini kami masih menunggu proses pemeriksaan yang dilakukan oleh penyidik KPK.
Karena memang baru pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat Maming tiba di gedung KPK.
Dan kami tadi juga sempat mendengar ada rencana untuk dilakukan.
Konferensi pers oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kami tidak tahu apakah nanti kemudian Mardani Maming ketika selesai penyidikan.
Atau selesai melakukan pemeriksaan akan langsung ditahan oleh KPK ataukah tidak.
Tetapi kalau kita melihat ke belakang, Heranov.
Tentang bagaimana DPO DPO atau tersangka-tersangka yang sulit untuk datang ke gedung KPK ini.
Ketika datang pemeriksaan lalu kemudian dilakukan penahanan oleh KPK.
Kita masih menunggu apakah ini juga terjadi pada Mardani Maming ataukah tidak.
Tetapi yang pasti Mardani Maming.
Diduga telah menerima uang suap senilai 105 miliar rupiah.
Dari proses peralihan izin usaha pertambangan di kawasan Tanah Bumbu.
Ketika ia menjadi Bupati Tanah Bumbu pada beberapa tahun yang lalu.
Dan kalau beberapa kali memang ia sempat menyatakan atau menyangkal.
Bahwa dirinya telah menerima upah dari peralihan izin atau IUP yang kemudian ia keluarkan.
Tetapi kemudian yang menarik di sini Heranov pada saat pra peradilan.
Meskipun memang sudah diputuskan pra peradilan ini.
Tetapi ada sedikit hal yang kemudian menjadi menarik untuk kita bahas bersama.
Yaitu mengenai peraturan terkait dengan peralihan izin usaha sendiri.
Apakah memang izin usaha ini atau peralihan ini merupakan pelanggaran hukum?
Yang kemudian memiliki sanksi atau yang harus dipertanggungjawabkan.
Terhadap pihak-pihak yang kemudian memberikan peralihan.
Tetapi menurut pakar ahli hukum pertambangan Ahmad Redi yang
Dalam pra peradilan juga menyebutkan bahwa ada klausul.
Di mana pengalihan iup tidak dapat dipidana atau diatur dalam Undang-Undang 4 tahun 2020.
Dan juga Undang-Undang 3 tahun 2020 tentang pertambangan dan batu bara.
Di situ disebutkan pada pasal 36 dan 37.
Kemudian dalil berikutnya juga disebutkan dalam Undang-Undang 4 tahun 2009.
Di pasal 158 dan juga sampai 160.
Di mana disebutkan oleh ahli pertambangan ini.
Bahwa tidak ada keharusan atau pertanggungjawaban sanksi pidana.
Yang dapat dilakukan kepada proses peralihan IUP.
Karena ini berbeda dengan proses pemberian izin.
Nah, ini pula yang kemudian menjadi dalil dari pihak kuasa hukum.
Atau penasehat hukum dari Mardani Maming untuk kemarin mengajukan pra peradilan.
Kita masih nantikan bersama, Reinhardt, bagaimana nanti kasus ini akan berjalan dengan baik.
Sekali lagi kasus ini menjadi menarik karena tidak hanya sosok Maming saja.
Tapi juga orang-orang di sekitarnya seperti Denny Indrayana dan juga Bambang Wijoyanto.
Yang juga merupakan pimpinan KPK.
Waktu yang lalu ternyata justru saat ini menjadi penasehat hukum bagi Mardani Maming.
Reinhardt kembali, maksud kami Heranov kembali kepada Anda.
Maria, singkat saja, meskipun tadi Anda katakan belum tentu ditahan,
Tapi bisa digambarkan sebenarnya untuk mekanisme penahanan.
Apakah harus memenuhi syarat subjektif dan juga objektif?
Yang kemudian akan diputuskan oleh tim penyidik KPK?